Usai menerima sanksi dari Komisi Disiplin PSSI terkait laga versus Arema dan aksi salah satu pemainnya, Patrick Wanggai.
Persib kembali terancam mendapatkan sanksi yang lebih berat.
Menyusul tewasnya supporter asal Jakarta jelang laga Persib versus Persija Minggu petang silam.
Selain siap mendukung langkah investigasi yang dilakukan PSSI,
Manajemen Persib juga berharap agar sanksi yang dijatuhkan dapat memenuhi rasa keadilan bagi seluruh pihak. Pasca menerima sanksi dari Komisi Disiplin PSSI terkait
Kembali terancam mendapatkan sanksi lebih berat. Hal ini terjadi menyusul tewasnya seorang supporter asal Jakarta, Haringga Sirla.
kasus ini kasus persib ini yang baru diungkit
padahal dua bulan yang lalu di jogjakarta ada kejadian
apakah sebesar ini tidak padahal sama sama merupakan jawab
Persib juga berharap agar pemberhentian kompetisi Liga 1 Indonesia.
Menyusul investigasi kasus tewasnya Haringga segera berakhir.
Selain merupakan hiburan rakyat.
Persib menilai kompetisi Liga 1 Indonesia diperlukan sebagai ajang persiapan timnas.
Jelang bergulirnya Piala AFF November mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.